Udah siap jalan?
Insya Allah, Boy.
Yaudah yuk langsung berangkat.
Ntar keburu telat.
Yuk. Cabut, Be. Be, pamit dulu, Be.
Menang.
doain ya be
Sayangilah kedua orang tua hamba.
Sebagaimana mereka menyayangi hamba sejak kecil.
Dan lindungilah orang-orang yang hamba cintai.
Dari segala keburukan dan mara bahaya.
Lindungilah juga hamba ya Allah.
Karena saat ini hamba mau ikut kejuaraan balapan motor.
Waktu gue udah mepet banget.
Tapi gue gak mungkin ninggalin Om Dudung sendirian di sini.
Saya mah mau pulang sekarang saja.
Loh, kan kata dokter.
Pak Dudung boleh pulangnya besok.
Biaya pengobatan teh mahal.
Biaya rumah sakitnya mahal.
Memangnya teh suster teh mau bayarin?
Saya itu tidak punya uang.
Ya udah, tunggu sebentar ya.
Saya tanya dokter jaga dulu.
Dudung kan masih belum sehat.
Biar rumah sakit udah.
biar om dudung

Tadi teh Om Dudung teh pura-pura sakit.
Supaya dibolehin pulang, kemot.
Ah, kamu mah tidak ngerti.
Dul sudah mau pulang sekarang?
Kata dokter sudah boleh pulang.
Betul ini teh? Iya.
Kasih, sus.
Kemot, berarti acting saya teh bagus ya.
Parah, mainnya nggak lucu Om Dudung mah.
Yuk balik ah.
Masa malam kita belum pada datang?
Ya siapa tahu mereka lagi siapin motornya kan.
Tadi sih Mondi bilang ke gue lagi diusahain buat ke sini.
Udah pada siap belum?
Eh, jangan-jangan si Mondi kagak datang lagi.
Soalnya kan tadi dia bilang dia lagi di rumah sakit.
Jenguk si Mang Sardung.
Udah siap jalan?
Yaudah yuk langsung berangkat.
ntar keburu telat
Ayo, ayo, berangkat, berangkat, berangkat.
Cabut be.
amit ya be
Be.
Bamene.
Gak nyangka gue, Boy. Lu sama anak buah lu pada jadi banci.
Kita dikatain bancian. Bancian mana coba sama orang yang suka main keroyokan, udah gitu kalah mulu lagi.
Ah, bancian lu lah, Lek. Hei, yang banci itu kalian. Di mana-mana anak motor itu bikin geng, bukan klub. Kalian.
Apa coba? Klub. Banci itu. Yang cemeng geng-geng lu pada. Namanya aja udah kolor hitam.
Biasa, bro. Mereka memang pada budek. Apalagi udah dipimpin sama.
Semuanya udah jadi banci.
Udah. Mereka tuh cuma mancing emosi lo doang. Justru kita makin jadi pengecut kalau kita ngadepin.
Banci-banci kayak ginian. Udah, jalan. Gak penting.
Bu, Untuk properti motor balap udah siap. Ya.
Bagus, kamu cek ulang lagi ya.
Itu Bu, setnya udah siap.
Ibu mau lihat dulu nggak?
Aduh, harus saya yang lihat ya.
Emang gak ada yang lain apa?
Nggak bisa, Bu, kan kemarin revisinya dari ibu langsung.
Jadi ibu harus lihat dulu setnya bagus atau enggak.
Kalau gini sih nggak mungkin deh ke sirkuit.
Aku bilang aja kalau aku itu tetap datang.
Pasti papa mikirnya aku datangnya sama Adriana.
Ya udah, nanti saya lihat ya.
Ya, jadi kita sudah cutting budget di sini, Pak.
Namun karena ada cost lain yang tidak bisa dihindari.
Jadi makanya angka akhirnya gede, Pak.